Aktivitas yang padat terkadang membuat kita tidak memiliki waktu untuk berolahraga.
Padahal olahraga begitu penting untuk menjaga kebugaran tubuh.
Di Kota Bandung ada satu komunitas olahraga yang dengan sukarela mengajak siapa pun berolahraga dengan waktu yang bisa disesuaikan.
Adalah komunitas Barstart atau Bandung Street Workout Addict.
Komunitas ini berdiri sejak Oktober 2013 silam.
Komunitas ini terbentuk dari kesamaan gagasan beberapa orang yang peduli dengan olahraga di Kota Bandung.
Komunitas ini dikhususkan bagi mereka yang ingin berolahraga, tetapi tidak punya waktu karena berbagai kesibukan.
Ada tiga kategori yang diajarkan pada komunitas ini.
Pertama, beginner. Metode olahraga ini dikhususkan bagi pemula yang baru bergabung, dikumpulkan menjadi satu.
Ada pula lady cutting untuk menurunkan berat badan dan mengempeskan perut.
Dan advance bagi anggota yang sudah lama bergabung.
Durasinya 2 jam sih.
Jadi kita pemanasan dulu 20 menit, habis pemanasan, stretching dan pemanasan 20 menit, kita langsung latihan inti.
Nanti setengah jam sebelum berakhir kita baru latihan abs atau leg gitu biasanya.
Dan ini terbuka untuk umum ya?
Terbuka untuk umum, siapa aja boleh gabung.
Terus kalau misalnya orang kadang suka bingung buat gabung pertama karena takut gimana caranya.
Nggak usah takut karena kita ada pelatih yang udah manajemen Barca sendiri udah atur.
Perharinya itu siapa yang ngelatih, jadi setiap orang tinggal datang aja sebenarnya.
Jadi tinggal ngikutin apa instruksi dari pelatihnya gitu.
Komunitas ini mengundang mereka yang ingin berolahraga melalui media sosial.
Dalam sekali olahraga, ada 3 instruktur yang memandu, sekitar 50 hingga 70 orang yang bergabung.
Tidak hanya anak-anak muda, tapi ada juga ibu-ibu.
Tujuannya adalah mengolahragakan masyarakat.
Kurang lebih setahun.
Satu tahun saya udah mulai.
Apa manfaat yang sudah dirasakan?
Manfaat badan jadi lebih enak sih, lebih ringan juga.
Jadi lebih seger lah gitu.
Dan akan terus ikutan terus ya?
Pasti terus ikutan.
Dulu tahu ini dari mana?
Saya lihat di awalnya sih lewat-lewat doang.
Tertarik di sini ada yang latihan, kayaknya seru.
Coba tanya-tanya, akhirnya mulai ikutan.
Saya baru dua kali nih kebetulan.
Baru dua kali, baru minggu ini mulai.
Apa manfaat yang sudah dirasakan walau dua kali?
Baru dua kali, badan sih kayak awalnya kan nggak pernah olahraga banget nih.
Jadi kayak ringan lah, enak banget.
Terus jadi banyak teman juga karena kan komunitas ya.
Dari berbagai profesi saya dapat teman-teman banyak.
Masyarakat yang ingin bergabung tinggal datang saja ke lapangan Supratman.
Mereka bisa memilih hari yang diinginkan.
Komunitas ini berolahraga pada hari Senin sampai Jumat dari pukul 7 malam atau Minggu pagi.